Pemudik memadati Terminal Kampung Rambutan pada Minggu pagi.
Mereka telah mengantongi tiket yang sudah dibeli jauh-jauh hari.
Untuk menuju berbagai destinasi di kawasan Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur, Banten, maupun Sumatera.
Lebih dari 1.321 pemudik diprediksi akan berangkat hari ini dari Terminal Kampung Rambutan.
Angka ini melampaui jumlah pemudik tahun lalu yang pada 6 hari menjelang Lebaran berada di angka 1.198 penumpang. Soalnya biar nggak terlalu macet kan. Pengalaman tahun lalu kan bawa mobil pribadi. Waktu bawa mobil pribadi itu yang seharusnya 24 jam itu jadi 1,5 hari karena macetnya parah banget. Di tol sampai belasan jam waktu itu. Iya. Jadi mengantisipasi.
Sementara itu, tiket keberangkatan untuk tanggal 19 sampai dengan 20.
April disebutkan sudah hampir habis karena sudah terjual di atas 90%.
Gelombang arus mudik menuju Pelabuhan Bakauheni Lampung dari Pelabuhan Merak, Banten mulai terjadi pada Minggu.
Kendaraan pribadi roda 4 mengantre masuk ke dalam kapal.
Di tolnya nggak ada kendala sih ya. Sampai sini juga lancar.
Cuman pas di sininya aja nih.
Iya, kenapa itu?
Dari jam 9 lewat tadi, setengah 10.
Sampai sekarang ini ngantri mau masuk kapalnya nih lumayan.
Dari data ASDP Pelabuhan Merak, per Sabtu kemarin tercatat sudah lebih dari 16.000 kendaraan diseberangkan.
Baik truk, bus, dan sepeda motor.
Mengantisipasi adanya penumpukan kendaraan.
Otoritas ASDP Pelabuhan Merak mengoperasikan 37 kapal dengan 108 keberangkatan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.